Baik, oke. Prof. Hamdan. Jadi kalau dilihat saksi dari 01 Faisal Basri, ya ahli dari 01 Faisal Basri juga menunjukkan.
Pork barrel politics sebagai ya upaya untuk membeli sebetulnya ya, membeli suara dan sebagainya.
Kenapa sampai ada kesimpulan itu dari ahli 01 sebetulnya?
Ya, memang kenyataannya ya, kami juga mengajukan ahli yang Dr. Fit kemarin, yang secara akademik dan statistik.
Membuktikan bahwa ada hubungan antara penyaluran bansos yang begitu masif.
Dengan peningkatan persentase yang luar biasa dari pemilih terhadap 02, Prabowo Gibran.
Dan itu sama halnya kalau saya percaya pendekatan akademik seperti itu, sama halnya saya percaya kepada quick count.
Saya percaya dengan survei. Jadi memang terbukti bahwa ada hubungan kausalitas antara pembagian bansos.
Dengan peningkatan yang luar biasa dalam 3 bulan terakhir terhadap
Tadi teman-teman menyampaikan bahwa tidak ada masalah dengan bansos, setuju.
Bahwa bansos itu adalah merupakan satu upaya atau program negara untuk memberikan perlindungan kepada mereka yang miskin.
Masalahnya adalah penyaluran bansos diembel-embeli dengan gambar.
Diembel-embeli dengan warna bungkusannya, warnanya 02.
Ini dari Pak Jokowi. Ingat ya, ada anaknya yang ikut menjadi wapres.
Nah, ini jadi masalah. Jadi tidak masalah pembagian bansos itu.
Tapi masalahnya adalah penggunaan untuk kepentingan salah satu pasangan calon.
Kalau dibilang ini untuk kepentingan tiga-tiganya ya, itu fair.
Itu fair. Tapi ini hanya untuk salah satu saja.
Nah, ini ya jadi masalah bagi rakyat di bawah menyatakan bahwa lah.
Kalau nanti terpilih yang lain, tidak akan dapat lagi kita bansos ini.
Ini kebaikan hati dari presiden.
Nanti kalau presiden ini tidak ada lagi, tidak terpilih, tidak akan ada lagi nih.
Gimana rakyat akan tidak terpengaruh?
Itu pelanggaran terhadap prinsip-prinsip etis yang disampaikan oleh Prof. Magnis.
Pelanggaran-pelanggaran etik yang sangat luar biasa.
Oke, Prof Maru, kalau saya tanya ya, ini ada pork barrel politik.
Anda sebagai orang yang pernah menjadi hakim konstitusi.
Apa sebenarnya mau digali keterangan dari empat menteri itu berkaitan dengan pork barrel politik itu?
Kalau seperti bantahannya Fritz tadi itu.
Bahwa itu adalah program yang sudah ditentukan, diajukan dengan undang-undang, diatur dengan undang-undang.
Ya, undang-undang memang harus disetujui DPR.
Tetapi persoalan bahwa seperti dikatakan Pak Hamdan tadi.
Dipergunakan untuk dengan cara yang tidak fair kan.
MK itu menjadi agak gamang sekarang.
Peran daripada putusan nomor 90 berperan betul menjadi ini tuman semua.
Hukum dan peradilan sudah bisa dikendalikan.
Maka kemudian muncullah semua penggunaan kekuasaan ini dengan sangat leluasa.
MK menjadi gamang sekarang karena putusan nomor 90 itu.
Ketika saya sendiri melakukan legal audit terhadap itu.
Sesungguhnya MK tadinya punya kesempatan memperbaiki itu.
Karena dikatakan dalam undang undang kekuasaan kehakiman.
Kalau ada dilanggar independensi peradilan melalui konflik kepentingan seperti itu.
Kalau yang dulu disebutkan tidak sah.
Padahal di undang-undang itu dikatakan adili lagi.
Sering saya sebutkan itu doktrin hukum acara pidana Amerika itu.
Buah pohon beracun dipakai.
Inilah sistem yang ada sekarang di pembuluh darah pemilu.
MK tampaknya ingin memperbaiki sepertinya.
Dia ingin mendapat data otentik.
Seperti dikatakan oleh Fritz.
Tadi itu program yang sudah disahkan.
Kemudian cara memberikannya bagaimana?
BLT kalau dilihat presiden membagi BLT di depan istana.
Sinterklas pun tidak di depan jalan raya begitu.
Ini yang menyebabkan saya kira bahwa.
Mahkamah barangkali akan mengambil satu putusan nanti.
Mungkin kompromistis tapi ada kejutannya.
Ini kalau memang pork barrel politik nanti terbukti.
Dan diamini oleh empat menteri.
Apakah memang masih ada peluang bagi MK untuk
Apakah jalan tengah dalam arti mengulang pemilu?